Selamat siang, Pak Irfan.
Ya, ada apa?
Ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak.
Aduh, saya udah bilang seminggu ini saya nggak ke kantor.
Tapi teman bapak yang satu ini bilang ingin ke rumah bapak.
Namanya Adi, Pak.
Itu kamu yakin Adi?
Dan beliau juga meminta alamat rumah Bapak.
Apakah saya boleh memberikan alamat rumahnya?
Iya, tolong dikasih aja ya segera.
Baik, terima kasih, Pak.
Itu namanya Berry sama Aji.
Berarti saya yang salah.
Ya udah, saya permisi ya.
Sekarang Denny sudah nggak ada. Di mana?
Kita bisa cari informasi.
Belum tahu, Ma.
i di depan
sekarang ini sudah gak ada
Aku gak akan.
Siapa sih?
Astaga. Iya, benar itu kan? Itu kan istri sama anak pertamanya Pak Hartawan, mantan bos aku.
Astaga, aku bisa lupa ya.
Apa aku sapa mereka aja ya?
Tapi apa mereka masih ingat sama aku?
Aku sapa aja deh.
Pak, tadi aku lihat istri sama anaknya mantan bos aku, Pak Hartawan. Aku pengen nyapa mereka ya.
Gak ada sayang, kamu salah lihat kali. Gak ada siapa-siapa di sana. Udah yuk, Papa lagi ada banyak.
Urusannya. Oke, Pak. Masuk, jalan.
Irfan gak sendirian ke sini rupanya. Perempuan itu siapa ya?
Aku pergi dulu ya. Aku mau nemuin Om Irfan.
Ren, kamu yakin kamu udah sehat? Kamu yakin bisa nyetir sendiri?
Aduh, udah deh Ren, Mama khawatir nih. Mama cemas.
Gak usah khawatir, aku gak apa-apa kok.
Atau gini aja, kamu perginya sama mama. Yuk, mama ikut. Kita naik taksi biar kamu gak nyetir sendiri.
Ya udah, ya udah. Ya, Mama ambil tas dulu ya.
Anak mama pinter banget sih.
Mau tahu nggak?
Kalau Tante Jessy itu mau ke sini, sayang.
Ke rumah kita, mah.
Kita hias ruang tamu ya, Mah.
Supaya Tante Jessy senang ada di sini.
Boleh, kalau gitu kita siapin dulu yuk hiasan-hiasannya.
Kerjain dulu, dikit lagi.
Ya, pagi. Saya mau ketemu sama Pak Irfan.
Apa sudah ada janji sebelumnya?
Tunggu sebentar ya, Pak. Saya akan hubungi sekretaris Pak Irfan.
Halo, ada yang mencari Pak Irfan?
Oh begitu. Oke.

Maaf, Pak.
Menurut sekretarisnya, dalam satu minggu ini Pak Irfan tidak datang ke kantor.
Jadi tidak bisa ditemui.
Kalau nggak bisa ditemuin di kantor, saya harus ke rumahnya.
Saya bisa minta alamat rumahnya, biar nanti saya langsung ke rumahnya.
Pak Irfan.
Tanpa persetujuan dari beliau.
Iya, silakan Mbak minta persetujuan dulu.
Dan bilang ke sekretarisnya.
Kalau saya, Adi, ingin bertemu dengan beliau.
Saya yakin Pak Irfan juga ingin bertemu dengan saya.
Ya ampun, tuh bagus banget bunganya. Heeh. Seger ya mata ya. Iya.
Yang kenceng, Ki.
Nah, ini udah nih.
Aku taruh situ ya, Ma.
Biar Tante Jessy bisa makan sama aku.
Nah, ini balonnya juga.
Ini agak kecil nggak apa-apa ya.
Biar ada variasi.
Riza sepertinya sengaja terus-terusan nyindir saya.
Atau mungkin dia sadar.
Kalau saya terlibat saat di depan rumah Vera.
Pak, hari ini ada acara ke mana lagi?
Hari ini nggak ke mana-mana.
Kalau gitu Jess boleh pinjam supir papa ya?
Kamu mau ke mana emangnya?
Aku mau ke rumah Mbak Andin.
Aku udah janjian kok.
Mbak Andin keponakannya papa.
Iyalah, Pa. Mbak Andin sepupu aku.
Kemarin aku udah janjian.
Oh, tunggu, tunggu.
Kemarin aku telepon Mbak Andin pakai teleponnya Papa.
Jadi Jesse sempat pakai handphone saya.
Tanpa sepengetahuan saya.
Gimana, Pak? Boleh ya?
Yaudah kalau misalnya supir papa nggak bisa.
Papa aja deh nganterin aku atau pengawal papa tuh siapa aja.
Anterin Jess ya.
Lagi sibuk semuanya.
Papa, Papa kenapa sih selalu ngurung Jess kayak gini?
Jess cuma mau ketemu sama Mbak Andin, sepupunya Jess.
Masuk kamar aja sana.
Salah ya, Jess, cuman.
Cuma mau ketemu sama sepupunya Jess.
Papa udah ngelarang Jess ketemu Neneng, ketemu Elsa. Sekarang.
Buku apa sih?
Selamat siang, Pak Irfan.
Ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak.
Aduh, saya udah bilang seminggu ini saya nggak ke kantor.
Tapi temen bapak yang satu ini.
Bilang ingin ke rumah Bapak.
Namanya Adi, Pak.
Itu kamu yakin Adi?
Dan beliau juga meminta alamat rumah Bapak.
Apakah saya boleh memberikan alamat rumahnya?
Iya, tolong dikasih aja ya segera.
Baik, terima kasih, Pak.